Waduh, nyangkut lagi kan.
Di dunia fashion, sutra banyak dicari karena merupakan salah satu kain dengan kualitas terbaik.
Berasal dari serat kepompong atau kokon, larva ulat sutra inilah yang diolah hingga menjadi kain sutra.
Aduh, paling nggak bisa nih saya kalau memegang kain seindah ini.
Bawaannya pengen nari ataupun fashion show.
Weh, tapi tahu nggak sih Anda, di balik kecantikan saya,
Eh enggak, maksudnya kecantikan kain sutra ini terdapat proses yang begitu panjang yang membuat kain ini bernilai tinggi.
Seperti apa? Mari ikuti.
Segmen sehari menjadi perajin kain sutra.
Terdapat empat jenis ulat sutra di dunia yang dapat diolah menjadi kain.
Namun dari keempat jenis tersebut, ulat sutra murbei atau Bombyx morila yang paling mudah dan sering digunakan untuk bahan tekstil.
Termasuk kain sutra yang akan saya coba buat kali ini.
Kain sutra tentunya identik dengan ulat sutra.
Tapi semuanya bermula dari sini, yaitu

Inilah yang menjadi makanan pokok dari ulat sutra.
Di lahan seluas 2 hektar ini tertanam 4 jenis pohon murbei.
Mulai dari Lembang, Multikaulis, Kanva, dan Katayana.
Yang berbeda bentuk daunnya.
Tanaman murbei ini bukan hanya bisa dimanfaatkan sebagai makanan pokok dari ulat sutra.
Tapi kita pun juga bisa mengkonsumsinya.
Seperti ini nih. Jadi tanaman mulberry itu ada buahnya.
Nah, ini tuh bisa dimakan tapi rada asem ya.
Nah, yang manis itu yang warnanya lebih gelap.
Atau lebih marun gitu nih ya.
Katanya sih manis, kita buktikan ya.
Setelah mengumpulkan daun murbei pilihan, saatnya memberi makan ulat-ulat sutra.
Mbak, Mbak ke sini nggak pakai parfum kan? Ya.
Enggak pakai parfum.
Ngerokok juga enggak. Kenapa tuh, Bang?
soalnya itu ulatnya itu enggak pakai parfum kan
Sensitif ini, Pak, takut kena penyakit gitu.
Kalau misalnya saya ngerokok sama ada bau parfum gitu.
Sensitif, tapi enggak kok, saya enggak pakai apa-apa nih sekarang, jadi boleh lanjut ya.
Ada sejumlah syarat yang harus dipenuhi sebelum saya bisa masuk ke dalam peternakan ulat sutra.
Selain mengenakan masker, yang paling penting adalah menjaga kebersihan dan tidak menggunakan bau-bau menyengat seperti parfum dan bau rokok.
Kok. Hal tersebut penting untuk menjaga kesehatan dan kualitas tumbuh kembang ulat.

Banyak banget hal kecil yang mesti diperhatiin, kayak misalnya ulatnya tuh sensitif ya.
Kita juga harus dapat bibitnya yang berkualitas ya, telurnya yang berkualitas.

Ulat sutra yang sudah menetas kemudian diberikan makan daun murbei secara rutin, yakni

Selama berada di peternakan ulat sutra, para peternak maupun pengunjung dilarang berisik ya. Hal
Tersebut bisa mempengaruhi tingkat stres ulat selama tumbuh dan bermetamorfosa.
Perhatikan ya, kalau ulat sudah tidak mau makan dan mulai keluar serat dari mulutnya.
Tandanya ulat siap berubah menjadi kepompong.
Proses dari ulat sampai nantinya mereka siap mengokon itu sekitar 1 bulan lamanya.
Nah, perbedaannya bisa dilihat dari warna si ulat sutra ini.
Yang ini yang sebelah kanan saya ini yang belum siap, jadi warnanya masih putih.
Nah, sementara yang di kiri, ini ulatnya sudah siap mengokon, jadi warnanya lebih kekuningan.
Tapi ketika dikasih senter atau cahaya akan jadi transparan.
Nah, yang kanan ini selamat makan ya.
Yang sebelah kiri, selamat mengokon.
Proses metamorfosa ulat menjadi kokon atau kepompong memerlukan waktu selama 2 sampai 3 hari hingga siap dipanen pada hari keempat.
Jangan terlalu lama memanen ya.
Nanti kepompongnya malah berubah menjadi kupu-kupu.
Kokon yang telah dipanen kemudian direbus agar zat ferritin dan fibroid yang melekati pupa dengan kepompong bisa hilang.
Sekilas ya kalau ngelihat kayak cilok lagi.
Berapa lama nih, Mbak?
Sekitar 10 sampai 15 menit. 10.
Sampai 15 menit.
Oke, boleh Mbak, aku mau coba bantu ngaduk-ngaduk.
Itu terus ngaduk sama naik.
Gini.
Proses perebusan tidak boleh ditinggal begitu saja ya.
Melainkan harus terus diaduk secara perlahan sambil diurai menjadi sehelai benang yang tidak terputus.
Proses ini penting.
Untuk membuat benang sutra bisa ditenun menjadi kain yang lebih kuat.
Proses selanjutnya setelah direbus dan didinginkan, kokon-kokon ini masuk ke tahapan yang bernama pemintalan.
Jadi di sini yang menarik adalah kokon-kokonnya nih masukin langsung ke dalam wadah ini.
Nah, ketika kokonnya ini masih ada seratnya, dia akan sistemnya seperti magnet, langsung ketarik ke atas untuk dipintal.
Satu buah kepompong ulat sutra.
Bila dipintal menjadi benang akan menghasilkan 800 hingga 1.200 meter benang sutra.
Namun ternyata hasil dari kokon sutra bukan hanya benang loh.
Pupa sutra pun bisa dimanfaatkan.
Nah, ini dia pupanya.
Nah, ini yang bisa dimakan.
Mentah-mentah nih.
Kacang rebus ya.
Surprisingly seperti kacang rebus.
tapi sebenernya ini gak mentah mentah ya
Karena udah direbus ya.
Ini boleh deh saya pungutin buat ntar ditumis di rumah ya, Pak.
Selesai dipintal, benang kemudian dirapikan.
Pengelola menyebut rata-rata 10 kg kepompong dapat menghasilkan 1 kg benang sutra.
Ini dia benang yang tadi kita pintal, sudah dirapikan dan sudah disesuaikan juga ketebalannya.
Selanjutnya adalah proses tenun.
Yuk, kita lanjut menenun yuk.
Satu kilogram benang kemudian dapat dibuat menjadi 10 meter kain sutra.
Wah, bisa nggak ya saya bikinnya?
Kita bantu ya, Pak, bantu ya.
Jangan bantu doa doang, Pak, tapi.
Ya, yang kanan. Yang
yang kanan yang kiri
Biarin aja.
Mengubah benang menjadi kain bukan perkara mudah, tapi super susah.
Benar-benar harus sabar dalam mengoperasikan alat tenun bukan mesin ini.
Setiap benangnya harus dibentang, diurai, dan disetel satu persatu.
Kemudian dijaga agar jangan sampai kusut atau putus.
Waduh, nyangkut lagi kan.
Serius deh, dari seluruh tahapan yang ada paling susah nih tahapan ini.
Hah, apa pembuatan benang namanya ini, Mas?
Bener-bener frustasi banget.
Ini sebenarnya yang dibutuhkan apa sih, Mas?
Ini cuman harus ke Klatenan doang.
Hasil tenun kain sutra juga tak melulu polos.
Melainkan ada pula yang bermotif sesuai pesanan.
Proses penenunan harus diperhatikan secara seksama.
Agar kualitas kain terjaga.
Bila kain terlihat keriting ataupun berlubang,
Artinya ada benang yang terputus.
Sehingga perlu disambung dan diperbaiki.
Ini dia kain sutra yang sudah saya tenun tadi.
Lumayan bagus lah ya untuk seorang pemula seperti saya.
Nah, selanjutnya kain-kain sutra ini didistribusikan kepada sejumlah pengrajin batik dan juga ecoprint.
Setelah dilakukan proses lebih lanjut.
Ini dia hasilnya.
Kain sutra yang bernilai jauh lebih tinggi.
Kain sutra yang saya tenun merupakan kain sutra alami dan murni tanpa campuran benang non sutra.
Sehingga harga per meternya pun tinggi.
Yakni mulai dari harga Rp200.000.
Tergantung motif dan ketebalan kain.
Kain yang terbuat dari alat tenun bukan mesin akan terasa lebih kasar dan tebal.
Namun dengan teknik pewarnaan yang alami.
Sutra akan terasa lembut.
Ini 2 meter 25 harganya 2 jutaan.
Satu lembar ini.
Satu, sutranya memang kualitasnya bagus.
Kedua, proses ecoprintnya itu.
Nah, kenapa ecoprint itu bisa dibilang lebih mahal daripada kain yang biasa?
Karena dia dicetak menggunakan daun.
Kain sutra polos kemudian diolah menjadi ragam bentuk, corak, dan warna.
Baik yang berupa sarung, selendang, ataupun produk siap pakai seperti blus dan kebaya.
Kain sutra dikenal sebagai kain yang awet, tahan lama, dan tidak mudah rusak.
Proses pembuatan kain sutra yang rumit dan manual ditunjang dengan kualitas yang tidak main-main inilah.
Yang membuat sehelai kain sutra terbilang mahal.
Clarissa Aradia, Maria Oktober, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.